Dan kita sudah terhubung lewat sambungan Zoom dengan juru bicara Ketua PBNU Muhammad Nabil Harun.
Selamat sore, Gus Nabil.
assalamualaikum wr wb gus
Wabarakatuh, Gus. Waalaikumsalam, selamat sore Mas Ferdian. Ya.
Terima kasih Pak Nabil sudah bergabung dengan kita sore ini.
Sebelum lebih lanjut kita ngobrol, kita ingin mengucapkan selamat untuk terpilihnya Pak Said Akil.
Sebagai komisaris utama dan juga komisaris independen di PT KAI. Ya, Pak Nabil.
Tapi kemudian ini banyak yang bertanya tanya begitu.
Kita kenal Pak Said ini kan ketua organisasi Islam salah satu yang terbesar di Indonesia.
Seorang ahli ilmu tasawuf begitu.
Lalu kemudian didapuk oleh Menteri BUMN Erick Thohir menjadi komisaris utama dan independen.
Pertama saya ucapkan terima kasih.
Mas Ferdian sudah mengucapkan selamat dan memberikan doa.
Jadi beliau menerima amanah ini dengan sebaik baiknya.
Beliau menerima amanah ini sebagai untuk panggilan ya, panggilan untuk mengabdi kepada bangsa dan negara melalui PT Kereta Api Indonesia.
Ya, sebelumnya kan disampaikan bahwa alasan penunjukan Pak Said ini adalah dinilai berpengalaman dan juga memahami pasar.
Boleh dijabarkan Pak Nabil, pengalaman apa yang dimiliki oleh Pak Said Iqbal ini terkait jabatan baru di komisaris utama dan komisaris independen di
PT KAI ini? Kalau.
jadi ini adalah penunjukan yang sangat penting
ini adalah penunjukan yang sangat penting
Kapasitas beliau tentu publik sudah bisa melihat dan ini bahwa beliau ini kan satu selain sebagai ketua umum pengurus besar Nahdlatul Ulama.
Beliau juga sudah beberapa kali menduduki jabatan komisaris di beberapa perusahaan.
Misalnya ada di ACDX, itu Bursa Timah, kemudian ada di Oso Group, dan pernah juga di salah satu perusahaan BUMN.
Oke, artinya ini menjawab bahwa soal kompetensi ini.
Bisa dijawab dengan adanya beberapa jabatan yang sudah diemban sebelumnya ya, Pak Nabil ya.
Oke, berarti ada juga yang ini yang mengatakan bahwa ini ada hubungannya juga dengan Perpres investasi miras.
Yang di mana PBNU juga salah satu yang menolak soal ini.
Ini menjawab keraguan ini bagaimana?
Saya kira tidak ada hubungannya antara penolakan PBNU terkait perpres yang di dalamnya ada investasi miras dengan posisi ini.
Jadi beliau juga meskipun sudah diberi amanah menjadi komisaris utama BUMN.
Beliau juga akan tetap konsisten dengan sikap sikap sebelumnya, artinya sikapnya tetap sama.
Tetap kritis terhadap pemerintah ketika memang kritik itu diperlukan.
Dan beliau juga menyampaikan.
Bahwa gaji yang nanti diperoleh atau didapatkan sebagai komisaris utama BUMN ini juga akan digunakan untuk bersedekah ya.
Dibagikan kepada mereka-mereka yang membutuhkan.
Oke, terakhir Pak Nabil, apa yang akan dilakukan terkait jabatan baru Pak Said ini selanjutnya?
Saya kira tentu pertemuan dengan Dewan Komisaris dan Dewan Direksi.
Nanti di beberapa waktu yang akan datang tentu itu akan menjadi langkah awal.
Untuk kemudian melihat atau mendiagnosa sejauh mana PT KAI saat ini.
Dan kemudian setelah itu kemudian mendapatkan data-data yang cukup dan lengkap.
Saya kira baru kemudian beliau bisa mengambil ataupun memberikan beberapa saran dan masukan untuk PT KAI.
Oke, baik. Terima kasih Pak Muhammad Nabil Harun sudah bergabung dengan kita sore ini.
Dan selamat bertugas kembali untuk Pak Said untuk jabatan barunya di PT KAI.
Terima kasih, Pak Nabil.